Kehilangan rumah. Saya tidak mau, Pak. Harta.
Kita kotor, Bu. Kita harus membersihkannya. Sudahlah, Pak. Berpikirlah yang masuk akal.
Harta dicari dengan susah payah, dibilang harta kotor. Jangan-jangan Mas Gunadi ini udah nggak waras kali. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lihatlah jasadmu. Sangat menyedihkan.
Itu semua karena perbuatan yang telah kamu lakukan.
Iya, saya menyesali semua perbuatan yang pernah saya lakukan.
Tapi semua itu saya lakukan demi istri dan anak-anakku.
Apakah itu sungguh-sungguh menyenangkan mereka?
Mereka amat tertekan dan bersedih melihat keadaanmu yang seperti ini.
Kamu masih diberi kesempatan.
Bersihkanlah hartamu yang di dalamnya terdapat hak orang lain yang harus kamu berikan.
Sedekahkanlah kepada fakir miskin dan anak-anak yatim.
Insya Allah kamu akan sembuh.
Mulailah hidup baru.
Carilah rezeki yang halal sehingga tidak ada lagi musibah yang menyiksa dirimu.
Kau akan tentram dengan harta yang bersih.
Saya akan melakukannya.
Baiklah kalau begitu.
Kembalilah ke jasadmu.
Terima kasih ya Allah.
Sarah bangun, Nak.
Bapak sembuh, Sarah.
Aku terdiam.
Kita harus mensedekahkan sebagian harta kita.
Kita harus menjual rumah kita.
Dan sebagian daripada hasilnya bagikan kepada orang miskin.
Dan kepada orang yang membutuhkan.
Dan sisanya kita belikan rumah saja yang sederhana.
Saya sudah pengen hidup bersih.
Pengen hidup yang baik dari hasil yang halal.
Tapi Pak, itu kan hasil jerih payah kita.
Saya mau bersedekah.
Tapi jangan sebanyak itu, Pak.
Kita butuh biaya untuk hidup dan sekolahnya Sarah.
Kalau itu mau kamu.
Berarti aku tinggal menunggu kematian saja.
Dan aku tidak lagi bertanggung jawab atas semua yang terjadi.
Gara-gara harta itu.
Bapak jangan bicara seperti itu, Pak.
Saya akan turuti semua kemauan.
Saya ingin membagikan sebagian harta kita, Pak.
Alhamdulillah ya Allah.
Engkau masih memberikan aku kesempatan hidup, ya Allah.
Akan hidup di jalanmu ya Allah.
Petunjukmu, ringankanlah penderitaan.
Ini ya Allah. Ya Allah, aku juga.
Padamu tidak akan.
Nafkah dengan cara yang tidak baik.
Aku ingin hidup tenang.
Sudah dapat pembelinya?
Saya tidak akan menjual rumah ini.
Kita tetap harus mengeluarkan sebagian harta kita, Bu.
Sebagian harta kita. Baru saja saya mengumpulkan orang-orang miskin dan orang yang tidak mampu.
Saya juga memberikan mereka uang dan sembako.
Tidak bisa, Bu. Kita tetap harus mengeluarkannya.
Tidak bisa dikurangi sedikit pun.
Pak, sedekah itu kan harus ikhlas.
Saya tidak ikhlas kalau kita harus kehilangan rumah.
Saya tidak mau, Pak.
Harta kita kotor, Bu. Kita harus membersihkannya.
Sudahlah, Pak. Berpikirlah yang masuk akal.
Aneh, harta dicari dengan susah payah.
Dibilang harta kotor.
Jangan-jangan Mas Gunadi ini udah gak waras kali.
Ibu, ibu kenapa, Bu?
Bu, sebentar ya, Bu.
Apa yang terjadi?
Jatuh dari tangga, Pak.
Hamba sudah tidak tahan lagi.
Jika Engkau menghendaki hamba mati hari ini.
Hamba siap ya Allah.
Saya tidak menuruti.
Semua ini salah saya.
Bukan salah ibu.
Bu Heni sudah sepakat.
Dengan apa yang telah diperintahkan Pak Gunadi.
Bu Heni akan menjual rumah ini.
Dan sebagian uangnya.
Akan diberikan kepada fakir miskin.
Dan orang-orang yang membutuhkannya.
Pak Markum akan membeli rumah ini.
Perut saya, Bu.
Saya sembuh, Bu.
Aku sembuh, Bu.
Bila mana seseorang sudah keterlaluan cintanya akan dunia.
Ada tiga hal yang akan melekat pada dirinya.
Kecelakaan yang tak kunjung habis akibat buruknya.
Rakus yang tak akan kunjung sampai kepada kekayaan.
Dan harapan yang tak akan sampai pada ujungnya.